Jangan depan pintu. Masuk. Iya, Mak. Mas, gorengannya, Mas. Ya, di sini aja, Wak.
Coba kalau masih Aceng, dibeli buku tuh. Saya serius dong? Saya juga serius.
Ini. Itu kan memalukan sekali, Dang. Dia benar-benar memperhatikan ih pakaian-pakaian dalamnya Febri. Itu.
Kamu tidak terganggu? Kalau saya mah tidak terganggu, Kum. Kamu kali beli dalaman Febri 10.000.
Yang karetnya gampang melar. Makanya kamu malu. Kenapa kok?
Dulu jangan masuk. Mau tahu nggak Debbie-nya beli di mana? Gelo.
Ada lontongnya, Dek. Kolak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teh. Gimana, Mang? Udah ada yang beli? Sudah ada.
Ce, alhamdulillah waktu datang tadi sudah ada yang beli 10. Alhamdulillah.
Siapa tahu aja laris terus sampai sore.
Waalaikumsalam, Kang Aceh.
Dari tadi teh Kang Aceng nyariin, Entin di mana, Entin di mana gitu ya, ketemunya di sini. Nyariin?
Dari tadi kan saya lihat Kang Aceng teh lagi ngobrol sama perempuan itu.
Oh, itu tadi teh Kang Aceng nanya sama dia, tahu lapaknya Entin nggak? Ceng, tadi.
Oh iya, lupa. Mau pulang jalan lewat yang tadi kan? Iya, udah. Dari tadi kayak bawel bener kayak anak.
Kecil minta pulang, minta pulang terus. Bukannya Kang Aceng teh nggak kangen sama Entin ya, tapi Kang Aceng.
Anterin dulunya, pulang aja dulu ya. Iya, Kang. Assalamualaikum. Mang, jalan.
Tumben jam segini tajil belum datang. Iya nih. Apa nggak tahu kita pada puasa? Emangnya giliran siapa sekarang?
Waalaikumsalam. Lagi apa, Ci? Mau jualan, Ce, tapi malu. Kenapa mesti
Malu. Gak enak mau jualan di musola, Ce. Tapi.
Satu-satunya yang ramai setelah buka puasa ya di musola, Cek.
Kalau mau, besok ikut jualan di Cipicung yuk.
Di sana ramai, Ce.
Takjil datang.
Kita yang nginfoin, kita jadi tinggal.
Ntar kita gak kebagian.
Makanannya udah siap.
Belum azannya, Neng.
Makanan buat bukanya udah siap.
Kamu temenin bapak bukanya.
Febri kan lagi nggak puasa, Pak.
Ya tidak apa.
kamu temenin bapak buka

ya.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Dede cantik. Ini.
nah dan aku
Eh, untuk dede cantik mah.
Sobri nggak pernah merasa direpotin.
Ngobrol jangan depan pintu.
Ya di sini aja, Wak.
Iya, gratis, sok diambil.
Muhun, sok candak.
Bapak-bapak udah azan.
Sok dibatalin dulu puasanya.
Gak apa-apa tuh, Neng.
Kita teh memang menyediakan takjil gratis.
Ya, tapi cuma rebutan tajil gratisnya aja.
Dagangan kita nggak dibeli.
Sing ridho atuh.
Rezeki mah udah ada yang ngatur.
Alhamdulillah. Nggak ada keindahan yang lebih luar biasa.

Sama kamu. Ashhadu anna.
Itu sebabnya, meskipun uang Papa cuma 5.000 perak, Papa tetap datang ke sini. Iya, Pak. Sebetulnya teh.
Papa sudah ada pekerjaan, Cuk. Ada pesanan dua pintu rumah mewah. Satu di Centrasari, satu lagi.
Di Pondok Indah. Tapi sayang dua-duanya nggak jadi. Kalau yang di Pondok Indah mah, Papa sudah.
Tanda tangan. Malah Papa sudah nelpon loh ke Jepara. Aduh, sayang dua-duanya teh tidak jadi. Iya.
Apa, itu teh namanya belum rejeki. La ilaha illallah.